Baiklah, Gusti Ratu.
Hamba akan mencoba untuk menyembuhkannya.
Yang sudah mengobarkan permusuhan pada Pajajaran.
Jangan banyak bicara.
Kalian akan kami ringkus.
Kalian memilih mati.
Percuma kalian menyerang kami.
Kalian pasti akan kalah.
Kamu berkata jujur, lalu kami akan membebaskanmu.
Iya nih Mas, mau bertanya apa?
Aku yang bertanya.
Apakah di Bayuni ada seseorang yang bernama Raden Atta?
Heeh, sok ngajawab, gancang.
Raden Atang itu orangnya sangat sakti.
Ia yang melawan Rai Prabu Surawisesa.
Tapi sekarang Raden Atang sudah kembali ke Sukamana.
Ampun Raden, ampun.
Terima kasih banyak karena kalian telah menolong kami.
Paman teh jadi kaleungitan.
Paman teh nyari-nyari 8 hari nggak ketemu Nyimas.
10 atuh itu mah.
44 eta mah.
Yang terpenting sekarang kita sudah berkumpul kembali.
Jika yang dikatakan prajurit tadi benar.
Aku benar-benar tidak yakin.
Bahwa Raden Atang itu adalah rai kita.
Rai Kian Santang.
Yang dikatakan ibunda adalah benar.
Bahwa Rai Kian Santang telah hilang ingatan.
Rai Kian Santang kembali ke Sukamana.
dia akan dibunuhnya
Dia akan dibunuh oleh Prabu Marta Singa, Rai.
Aku sependapat dengan dirimu, Raka.
Kita harus tetap mencari kebenaran ini lebih jelas lagi.
Kau harus kuat, putraku.
Astagfirullahaladzim. Apa yang terjadi?
Dia.
Putramu.
kerjakan mu di jalan
gak boleh organizasi
Aku tidak akan memaafkannya.
Dan aku akan membuat hidupnya menderita.
Tenang, Rai, tenang.
Ini pasti ada sesuatu yang janggal.
Tidak mungkin putraku melakukan ini.
Semua tidak mungkin.
Jangan bersikap kasar kepada Gusti Ratu Subang Larang.
Bertahanlah, putraku.
Tolong obatin Nanda Prabu Surawisesa.
Hamba akan mencoba untuk menyembuhkannya.
Keadaan kerajaan Pajajaran sedang melemah.
Dengan terlukanya Surawisesa dan juga Senopatinya.
Ini kesempatan yang harus kita manfaatkan.
Kita pasti bisa hancurkan Pajajaran.
Aku akan membagi pasukan menjadi tiga kelompok.
Kelompok pertama akan dipimpin oleh Raden Atta, putraku.
Dia akan bergerak dari arah timur.
Dua kelompok lain akan menyerang dari utara dan juga selatan.
Pak.
Dengan bantuan pasukan Bayuni.
Yang akan dipimpin oleh Adipati Dharmasena.
Dan kau, Rai.
Rai Wangsa Atmaja.
Kau menyerang dari arah barat.
Bawa pasukanmu sebanyak-banyaknya.
Pasukan akan diberangkatkan sekarang juga.
Dan menempati posisi yang sudah ditentukan.
Dan pasukan pembuka jalan.
Akan diberangkatkan segera mungkin.
Gusti.
Kau sudah pulih.
Ya, Ibunda. Syukurlah.
Kasih Dewata yang Agung.
Rasini. Terima kasih.
Aku berutang budi kepadamu.
Awas!
Aduh.
aku berhutang budi kepadamu
Aku